Setelah 14 tahun menetap di Amerika Serikat,
Ini akan menjadi kesempatan yang ditunggu para penggemar Atik Sibi.
Yang akrab disebut fanatik.
Untuk menikmati kembali suara khasnya dalam konser bertajuk Terbaik Untukmu.
Rencananya Atik Sibi akan membawakan 10 lagu lamanya yang legendaris di era 80-an.
Saya udah nggak bisa tidur dari bulan lalu.
Saking memang nggak pernah ditanggap.
Di Balai Sarbini, nah itu.
Kalau misalnya dari dulu saya tinggal di sini.
Tapi karena saya lama tinggal di Amerika.
Dan saya jarang menyanyi juga di sana.
Terus sekarang begitu saya dapat kesempatan untuk punya konser.
Dan kondisinya juga udah lain gitu.
Sejak tahun 83 hingga sekarang.
Atik Sibi telah merilis 21 album.
Tahun ini, Atik mempersembahkan album baru.
Yang berisi kompilasi 10 lagu lamanya dan dua lagu baru.
Konser ini sekaligus menjadi ajang nostalgia.
Bagi Ita Purnamasari.
Yang akan berbagi panggung dalam pertunjukan nanti.
Ini dari saya kenal pertama kali.
Sampai sekarang pribadinya tidak berubah sama sekali.
Itu yang membuat saya kagum dengan sosoknya Mbak Ati.
Pribadi yang down to earth banget.
Tetap rendah.
aduh terima kasih lagi
Rencananya, konser akan digelar.
Pada 18 November di Jakarta.
Gria Putri, Jakarta.